Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik mengatakan pihaknya membutuhkan keterangan dari istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, untuk konstruksi informasi dari pendalaman kasus.
Ahmad Taufan Damanik menjelaskan hingga saat ini pihak Komnas HAM belum mengambil keterangan dari istri Ferdy Sambo karena statusnya yang melapor sebagai korban dugaan pelecehan seksual yang membutuhkan masa pemulihan.
Komnas HAM akan ajukan second opinion atau alternatif menghadirkan psikolog untuk memeriksa kondisi kejiwaan saksi yang sudah hampir satu bulan mengaku masih terguncang.
Komisioner Komnas HAM Choirul Anam dalam jumpa persnya Senin 8 Agustus menambahkan, Komnas HAM mengajak Komnas Perempuan untuk mengumpulkan informasi dari istri Ferdy Sambo.
Komnas HAM beralasan pelibatan Komnas Perempuan diperlukan untuk memperdalam keterangan istri Ferdy Sambo terkait penyelidikan dan pendalaman dugaan kekerasan seksual yang diadukan.
Kasus Brigadir J ini adalah kebutuhan Komnas HAM.
Untuk apa? Membuat terangnya peristiwa.
Karena peristiwa ini ada soal pengaduan soal pembunuhan, ada juga pengaduan soal kekerasan seksual.
Seperti tadi dijelaskan oleh Pak Topan, teman-teman Komnas Perempuan jauh memiliki pengalaman yang lebih panjang.
Makanya kami juga.
Bahkan teman-teman Komnas Perempuan.
Menurut Hoirul, Komnas HAM berpatokan pada standar hak asasi internasional dan juga Undang-Undang Tindak Pidana Kekerasan Seksual (TPKS).
Tim Liputan CNN Indonesia.